Satuan Kriminal Umum Polda Metro Jaya dan Polres Metro Bekasi Kota.
Selasa malam menggerebek markas John Kei.
Di Perumahan Titian Indah, Kelurahan Kalibaru, Kecamatan Medan Satria, Bekasi.
Penggerebekan ini diduga terkait penyerangan di Green Lake Tangerang.
Dan penganiayaan yang terjadi di Cengkareng, Jakarta Barat.
Saat ini, 25 tersangka dan sejumlah barang bukti.
Seperti senjata tajam dan beberapa barang bukti lainnya.
Telah diamankan di Polda Metro Jaya.
Sementara itu, sejumlah saksi mendatangi Polda Metro Jaya pada Senin dini hari.
Untuk memberikan keterangan terkait kedua penyerangan tersebut.
Petugas masih menyelidiki motif penyerangan tersebut.
JK, inisial JK dan C, sementara masih kita lakukan pemeriksaan.
Sementara yang lain yang merupakan anggota daripada JK sendiri.
Yang pada saat kita akan melakukan penangkapan terhadap Cika.
Ini coba menghalang-halangi petugas sehingga yang bersangkutan seluruhnya kita akan bawa ke.
Krimum Polda Metro Jaya untuk kita lakukan pendalaman.
Kejadian tersebut bermula dari penyerangan satu rumah oleh sekelompok orang tidak dikenal.
Dengan membawa senjata tajam di perumahan Green Lake City, Cipondoh, Tangerang, Banten pada Minggu siang.
Penyerang lebih dari 5 orang dengan membawa senjata tajam dan tumpul.
Serta menggunakan 3 kendaraan roda 4.
Akibat kejadian ini,
Salah seorang satpam setempat menjadi korban saat menghadang kelompok tersebut.
Diduga terkait penyerangan di Green Lake City, Tangerang.
Seorang pria terluka dan seorang lainnya tewas.
Akibat dianiaya sekelompok orang di kawasan Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat pada Minggu sore.
Korban bernama Justus Korwing Rahakbau, 46 tahun.
Warga Pejompongan Tanah.
Abang, Jakarta Pusat.
Tiba-tiba dikejar sekelompok orang dan dianiaya hingga tewas.
Tim Liputan CNN Indonesia.